Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita sekalian.
Insan media yang hadir.
Di seluruh tanah air.
Yang sedang melihat acara ini.
Mereka-mereka yang ada di Jakarta.
Saya akan membacakan.
Susun untuk menyikapi.
Keadaan yang sedang berlangsung.
Mengucapkan bela sungkawa.
Pada malam hari dan dini hari.
Yang baru lalu.
Seperti yang sudah.
Oleh sebab itu,
Saya.
Kepada seluruh pihak.
Dan semua pihak.
Untuk menahan diri.
Melakukan kekerasan fisik.
Termasuk kepada seluruh.
Dan seluruh anak bangsa.
Di bulan Ramadan yang baik dan suci ini.
Peristiwa kekerasan tadi malam.
Dan juga yang terjadi.
Yang telah mencoreng martabat dan marwah.
Rajutan dan anyaman.